Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perbuatan yang dibenci Allah Subhanahu wa Ta'ala tentu menjadi pengingat bagi kita untuk tidak melakukannya.
Apabila kita melanggar, sungguh azab Allah amatlah pedih.
Hari ini Gapai Kemuliaan akan menyoroti soal bagaimana dampak dari perbuatan yang dibenci Allah.
Yakni syirik dalam episode Bahaya Syirik.
Anda yang memiliki pertanyaan bisa Anda sampaikan melalui email yang tertera pada layar kaca.
Langsung saja kita bahas pagi ini bersama Kiai Haji Muhammad.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita mulai pembahasan dari awalnya dulu.
Apa sebetulnya makna atau definisi dari syirik?
Definisi syirik yang paling singkat dan mudah dipahami.
Itu kata para ulama.
Kamu menjadikan di sisi Allah itu ada yang menyainginya.
Jadi menjadikan sesuatu sama dengan Allah.
Itu jatuhnya kepada dosa yang namanya.
Ada Tuhan lain selain Allah.
Buat keyakinan umat Islam.
Itu jatuhnya menjadi syirik.
Pelakunya namanya musyrik.
Ada orang yang meyakini.
Ada kekuatan yang memiliki kekuatan sama.
Bahkan melebihi kekuatan Allah.
Itu juga jatuhnya menjadi syirik.
Nah, itu adalah definisi dari syirik.
Oke, mengapa kemudian
Allah tidak mengampuni doa syirik ini?
Dosa syirik itu menjadi dosa yang paling besar.
Kalau sudah jatuhnya syirik, Allah itu la yaghfir. Wa yaghfiru maduna dzalika.
Tapi dosa di bawah syirik.
Itu diampuni sama Allah.
Kan kita banyak dengar tuh dalam hadis itu.
Ada orang membunuh 99 orang.
sudah bunuh sembilan puluh sembilan
Orang itu emosi.
Kiainya dibunuh sekalian.
Tanya sama kiai yang satunya.
Asal kamu bertaubat kepada Allah.
Pindah dari kampung.
Orang ini kemudian nurut sama kiai yang kedua tadi.
Dia pindah dari rumahnya.
Di tengah jalan dia meninggal.
Maka ketika dia meninggal.
ini unik ini
malaikat rahmat dan malaikat azab

Malaikat rahmat dan malaikat azab.
Malaikat azab siap.

Malaikat rahmat nggak bisa.
Suruh bawa ke surga.
Kata yang itu kok bisa?
Tidak pernah sholat.
Tidak pernah wudhu bunuh 100 orang.
Tapi kan kata Allah ya sudah.
Kalian malaikat azab dengan malaikat rahmat.
Berhukum acara saja.
Berdasarkan alat bukti.
Kan dia tadi sedang mau pindah dari rumahnya hijrah.
Tempat yang ingin dia tuju.
Dengan tempat asalnya lebih dekat ke mana?
Mana yang lebih dekat?
Bawalah dia ke surga.
Atau bawa dia ke neraka.
Ternyata lebih dekat ke tempat.
Di mana dia akan memulai hidup yang baru.
Itu menunjukkan dosa sebesar apa pun.
Dalam hidup manusia.
Itu diampuni sama Allah.
Kecuali dosa syirik.
Kenapa dosa syirik?
Karena dia melanggar kepantasan.
Dan akhlak kepada Tuhan.
Kalau saya punya mobil.
Mobil saya diaku sama Mbak Eva.
Kalau ada orang punya rumah.
Kemudian hartanya saya aku.
Pasti yang punya akan marah.
Kalau di dunia ini kita yakini.
Alam semesta, bahkan kita.
Yang kita baca dalam.
Hidup wa mamati dan mati saya.
Itu saya persembahkan untuk Allah.
Tiba-tiba ada yang mengaku.
Bahwa dia adalah Tuhan.
Dia yang memberi rezeki.
Dia yang memberi hidup.
Tentu ini keluar dari akhlak.
Sesuatu yang mutlak milik Allah.
Kemudian diaku oleh selain Allah.
Dosa syirik itu menjadi.
Dosa yang besar.
Karena dia melanggar.
Perilaku yang seharusnya.
Tunduk dan bersyukur atas semua.
Yang Allah karuniakan.
Tiba-tiba dia menuhankan.
Kita sebagai manusia kadang-kadang.
Tidak sadar dengan apa yang kita lakukan.
Yang mungkin sering kali dilakukan.
Oleh manusia tapi tidak disadari sebetulnya.
Dalam hadis itu.
Ada satu dosa.
Yang dosa itu mengarahkan kepada syirik.
Pujian dari selain Allah.
Seolah-olah dia tidak ikhlas.
Melakukan kegiatan itu.
Itu adalah dosa yang sering.
Tapi kadang-kadang kita tidak terasa.
Makanya di dalam agama itu.
Pekerjaan itu semakin tersembunyi.

Itu semakin baik.
Tetapi tidak semua yang tidak tersembunyi.
Itu tidak baik.
Bisa jadi niatannya baik.
Dia ingin memberi contoh.
Misalnya saya kalau pergi ke masjid itu.
Menyapa semua orang.
Tapi niatan saya agar semua orang itu.
Tertarik mengikuti saya untuk ke masjid.
Nah, di sini yang namanya syirik.
Ini satu-satunya dosa.
Yang tahu hanya Allah.
Malaikat itu kan hanya mencatat.
Murni karena Allah atau bukan.
Itu yang tahu hanya Allah.
Oleh karena itu.
Yang kita tidak pernah sadar.
Misalnya kita marah.
Dengan apa yang menjadi takdir kita.
Itu kata Rasulullah misalnya.
Ada orang yang ketiga.
Ditinggal oleh kerabat dekatnya wafat.
Kemudian dia.
Menangis.
Menangis dalam artian memaki-maki Allah.
Mengapa orang ini yang diambil?
Mengapa saudara saya
Nah, yang seperti itu.
Kemudian melakukan tindakan yang berlebihan.
Kemudian menyobek nyobek bajunya.
Atau melakukan kata-kata.
Dengan apa yang menjadi takdirnya.
Itu juga dosa yang cukup besar.
Nah, sebaliknya kan.
Ketika Nabi melarang untuk menangis.
Yang sudah sakaratul maut.
Dalam kondisi yang sudah parah.
yang sudah parah
Digendong oleh Nabi minta didoakan.
Nabi itu menangis.
Mengeluarkan air mata.
Ya Rasulullah, katanya dilarang.
Menangis kepada apa, menangisi orang yang mau meninggal.
Ini bukan nangis yang dimurkai Allah.
Ini adalah rahmat.
Yang Allah titipkan di dalam hati setiap orang.
Yang memberikan rasa sayang kepada sesamanya.
Kita diajarkan bahwa untuk memvonis.
Orang itu syirik atau tidak.
Karena bisa jadi.
Pekerjaan yang kita lihat.
Itu seolah olah orang tadi.
Itu ingin mencari muka orang lain.
Tapi kita nggak pernah tahu kan.
Latar belakang orang tadi.
Sebagai orang musyrik.
Karena kalau musyrik ini kan keluar dari Islam.
Tradisi para ulama.
Itu lebih sering membahas persoalan itu dari aspek salah dan benar.
Bukan dari aspek syirik dan iman.
Karena kalau salah itu lawannya benar.
Itu tetap punya kemungkinan masuk ke dalam surga.
Tapi kalau sudah vonisnya menjadi syirik.
Vonisnya adalah keluar dari.
Ajaran agama Islam.
Baik, kita akan lanjutkan lagi.
Kiai, tapi kita harus break terlebih dahulu.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Bahaya Syirik.
Kita lanjutkan kembali pembahasan kita.
Bersama Kiai Haji Muhammad Faiz.
Kiai, kalau kita bicara.
Budaya Indonesia adalah.
Budaya jimat dan susuk.
Ini cukup akrab dengan budaya Indonesia.
Apakah itu juga termasuk dalam syirik?
Memiliki kekuatan yang sama.
Dengan kekuatan Allah.
Yang sama dengan kuasa Tuhan.
Tetapi setiap orang.
Bahwa orang lain.
Atau benda lain.
Itu menjadi sarana.
Yang mendekatkan doa dia.
Itu maka jatuhnya tidak syirik.
Orang itu harus membedakan.
Mana makna di dalam bahasa balaghah.
Ketika orang itu mati.
Ayat Al-Quran itu ada dua ayat.
Yang pertama ayatnya bunyi.
Yang mematikan orang itu.
Ketiga sakaratil maut itu Allah.
Tapi di ayat yang lain.
Kul, katakanlah olehmu.
Kalian itu akan.
Oleh malaikat pencabut nyawa.
Yang Allah berikan kuasa.
Dia untuk mencabut nyawa.
Dari sini kita bisa memahami kan.
Yang mematikan manusia.
Pada hakikatnya itu adalah Allah.
Tetapi malaikat maut.
Itu menjadi sarana.
Untuk mencabut apa ini? Nyawa.
Nah, oleh karena itu.
Dari memahami dua ayat ini.
Bahwa ada sesuatu.
Harus kita yakini menjadi milik Allah.
Sarana yang Allah buat.
Sunnatullah, hukum Allah.
Kepada barang atau kepada orang.
Sering orang memahami.
Kalau minta tolong itu hanya sama Allah.
Hadis juga bunyi begitu.
Kalau kamu minta tolong.
Maka kamu harus minta tolong kepada Allah.
Kalau rumah kita kebakaran.
Kita teriak-teriak ya Allah.
Apa panggil pemadam kebakaran?
Kebakaran. Kalau ada orang sakit di rumah sakit.
Sering sekali ada orang mengatakan.
Dengan segala kemampuan yang dokter miliki.
Jatuhnya musyrik atau enggak?
Ini cara pandangnya.
Ada orang mengatakan tidak.
Selama dia meyakini.
Yang menyembuhkan pada hakikatnya adalah Allah.
Tetapi Allah juga membuat sistem dalam hidup ini.
Kalau mau pintar, belajar.
Yang membuat saya jadi seperti hari ini.
Itu kan pada hakikatnya Allah.
Tapi sarana yang harus saya tempuh.
Saya mengatakan kepada guru saya.
Terima kasih Pak Guru.
Yang telah mengajarkan begitu banyak ilmu kepada saya.
Pada hakikatnya ilmu itu dari siapa?
Dari Allah kan. Nah, yang
Seperti ini kita harus bijaksana.
Apakah sesuatu itu jatuhnya kepada syirik?
Orang itu sedang berwasilah.
Yang sarana ini diyakini dekat kepada Allah.
Dan akan mendekatkan.
Doa dia kepada Allah.
Jadi tidak begitu mudah sebetulnya.
Untuk memvonis sesuatu itu.
Jimat, susuk itu syirik atau tidak.
Ada pakem dan ada aturannya.
Untuk mendengarkan pertanyaan dari netizen.
Kita akan saksikan tayangan berikut ini bersama.
Izin bertanya, Pak Ustadz.
Di tanah air kita tercinta.
Lazim terjadi orang-orang pergi ke orang pintar.
Atau sering kita sebut sebagai dukun.
Untuk bertanya banyak hal.
Seperti bertanya terkait nasib.
Untuk membantu jampi-jampi jodoh.
Dan juga untuk bahkan menanyakan orang-orang.
Nah, terkait hal itu, bagaimana sih hukumnya, Pak Ustadz?
Nah, ini menarik sekali.
Dekat juga dengan budaya Indonesia.
Jadi orang itu.
Kalau kemudian datang ke seseorang.
Kemudian dia meyakini.
Bahwa orang inilah yang punya.
Menyembuhkan orang tadi.
Maka dia jatuhnya menjadi musyrik.
Kalau dia meyakini.
Bahwa orang ini.
orang orang yang berpengalaman
Dalam hadis itu kata Nabi.
Ada orang yang akan saya angkat jadi wali.
Bukan kemudian yang bisa terbang.
Yang nggak mempan di.
Bukan itu saja karomah gitu.
Setiap orang yang mendekatkan diri.
Yang kemudian menjadikan.
Dikerjakan secara sempurna.
Bahkan amalan itu tidak lagi.
Kita kalau ibadah kan masih kita pilih-pilih.
Sunnah ya, udah nggak usah dulu.
Jangankan itu, bahkan yang fardu kita tinggalkan.
Nah, ini ada orang yang ketiga beribadah itu.
Dia tidak lagi melihat wajib.
Sunnah atau mubah.
Tapi yang dia lihat adalah Allah.
Maka kata Rasulullah, nanti.
Orang itu Allah jaga mulutnya.
Allah jaga matanya.
Dia tidak mungkin berkata kata yang salah.
Saya bertamu kepada seseorang.
Tahu-tahu orang itu nepuk pundak saya.
Yang sabar ya, yang sabar ya.
Saya kemudian mengatakan.
Orang itu hebat ya.
Ketika saya berkeyakinan.
Dia tahu sapi saya mati.
Tapi ketika saya meyakini.
Bahwa orang ini diberitahu oleh Allah.
Diberitahu dan dijaga mulutnya.
Kan Allah jaga mulut dia.
Tidak mungkin berkata bohong.
Ketika dia mengatakan yang sabar, yang sabar.
Kalau kemudian tidak terjadi apa-apa.
Saya kan bertanya-tanya.
Tadi kenapa ya ngomong yang sabar, yang sabar.
Tahu-tahu ketika sapi saya meninggal.
Orang tadi diberitahu oleh Allah.
Karena sholatnya, karena puasanya.
Ketika saya punya masalah ini.
Kan kita sering juga toh dalam keseharian.
Minta doa sama orang soleh.
Saya kan ngerasa ya Allah.
Kalau saya yang berdoa mana didengar.
Ada di rumah saya misalnya.
Orang yang selalu membersihkan masjid selama 40 tahun.
Orang yang dalam hidupnya cuma jadi mu'adzin.
Tapi berpuluh-puluh tahun istiqomah.
Setiap adzan dia adzan.
Saya merasa ini orang pasti Allah kasih keistimewaan.
Pak, tolong minta petunjuk kepada Allah.
Dia berdoa kepada Allah.
Kemudian bisa saja toh.
Bagian dari wali itu namanya karomah.
Dia kemudian tunjuk.
Cari anakmu di sana.
Saya yakin ini berkat doa dia kepada Allah.
Tapi kalau saya yakini luar biasa.
Itu jadi syirik.
Baiklah, menarik sekali.
Tapi kita harus break dulu.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dalam Gapai Kemuliaan.
Kita lanjutkan kembali.
Kalau kemudian dosa syirik adalah
Dosa yang paling dibenci Allah Subhanahu.
Lalu apa ganjaran terhadap
Orang-orang yang mempersekutukan.
Allah itu merupakan bagian.
Dari dosa yang besar.
Luar biasa di dalam api neraka.
Tetapi jangan lupa.
Bahwa Allah itu.
Pada bagian pertama.
Kita buka di mana pun.
Setiap orang yang berdosa.
Itu punya kesempatan.
Untuk mendapatkan ampunan.
Dari Allah selama dia bertaubat.
Di dalam hadis itu.
Ada orang yang berbuat dosa.
Begitu berbuat dosa.
Dia sadar bahwa itu dosa.
Maka kemudian ya Allah.
Dan saya bertaubat kepadamu.
Itu Allah mengumumkan loh.
Di langit, di arsy itu bilang.
Lihat para malaikatku.
Jatuh dalam lubang.
Dosa yang luar biasa.
Tapi dia masih ingat.
Kalau dia punya Tuhan yang maha mengampuni dosa.
Kemudian orang itu.
Berbuat dosa lagi.
Pada saat setelah dia berbuat dosa.
Allah itu adalah Tuhan yang tidak pernah bosan.
Dulu dalam hadis itu.
Melihat orang yang berdosa.
Itu makhluk Allah yang lain itu.
Sudah nggak tahan.
Bahasa Jawanya itu gregetan.
Ini orang hidup di bumi Allah.
Bahkan musyrik mempersekutukan Allah.
Untuk mematikan orang tadi.
Laut itu bergejolak.
Ya Allah, yang kayak begini ini saya kirim tsunami aja ya.
Kata angin, saya kasih puting beliung ya.
Kata bumi, saya bergerak ya.
Kata Allah, jangan.
Memang kalian yang menciptakan mereka.

Yang menciptakan mereka.
Karena saya yang menciptakan mereka.
Maka saya ciptakan mereka itu dengan rahmat dan kasih sayang saya.
Ke mana pun mereka berlari dengan maksiatnya.
Saya selalu mengejar, kata Allah.
Dari belakang untuk dia taubat.
Makanya di dalam hadis dikatakan.
Kalau ada orang yang berusaha mendekat kepada Allah.
Dari jarak misalnya satu tangan begini.
Maka Allah akan lebih dekat dari dia.
Kalau dia mendekat satu dari.
Begini ukuran ini.
Maka Allah akan lebih dekat kepada dia.
Kalau dia mendekat kepada Allah dengan berjalan.
Maka Allah akan mendekat kepada dia.
Harwalah itu berlari kecil.
Kalau orang tadi mulai berlari.
Maka Allah akan sprint.
Kayak pelari 100 meter itu.
Tidak ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah.
Selama orang itu kembali kepada Allah.
Begitu dia melakukan kesyirikan, maka dia berikrar mentauhid kembali kepada Allah.
Ketika dia sudah berikrar itu.
Maka dia sudah menjalankan.
Apa yang menjadi kewajibannya.
Diampuni atau tidak diampuni.
Itu bukan urusan Muhammad Faiz.
Itu urusan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Selama orang tadi sudah menjalankan.
Di mana dia bertaubat kepada Allah.
Nah, kalau syirik adalah dosa yang paling dibenci Allah.
Bagaimana caranya bertobat dari syirik?
kalau dia bertawabat kepada allah

dia akan berjalan kembali ke allah

bagaimana cara dia bertawabat dari syirik ini

selalu mengingat kebesaran allah
Selalu melihat Allah yang maha baik.
Kita ini suka ngelirik itu karena.
Kadang-kadang tidak bersyukur dengan kecantikan istri.
Suka melirik suami orang.
Itu karena melihat kekurangan pada diri suaminya kan.
Tapi kalau kita selalu melihat keindahan.
Pada istri kita, pada suami kita.
Mengingat kita pandang setiap malam istri kita yang tidur misalnya.
Ya Allah, ini perempuan gak ada hubungannya dengan saya.
Tapi mau melahirkan anak-anak saya.
Maka ingat semua seperti itu.
Maka yang selalu dia lihat itu adalah istrinya.
Kita kan begitu kepada Allah.
Kita ini sering lupa.
Yang ngasih segala-galanya itu Allah.
Tapi yang kita lihat tuh orang lain.
Kita lupa berterima kasih kepada Allah.
Tapi kita kadang-kadang perlu sujud dan menunduk kepada atasan.
Coba misalnya ada ajudan dipanggil sama atasannya.
Biar sedang makan es, makan nasi goreng, dia tinggalin itu.
Bahkan bukan cuma siap, Pak, hari ini.
Padahal dia belum salah.
Tapi sudah berani mengatakan siap salah.
Sementara panggilan Allah ada anak yatim lewat.
Ada fakir miskin di tepi jalan.
Itu kan seolah olah Allah sedang menyapa kita.
Faiz, itu ada tiket ke surga loh.
Kamu lihat orang yang lemah itu.
Berharap mendapat bantuanmu.
Nah, ketika kita melihat Allah selalu yang maha baik.
Maka kita pasti akan dijauhi dari sifat syirik tadi.
Kita akan selalu melihat ini Allah.
Ini yang ngasih Allah.
Ini kekuatan punya Allah.
Maka kemudian kita tidak berusaha melawan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di akhir zaman ini kan kekurangan kita kan ketundukan hati.
Karena semua bisa kita lawan.
Jarak dilawan dengan transportasi.
Panas dilawan dengan AC.
Ac dilawan dengan hater.
Kedokteran begitu maju.
Sehingga kadang-kadang kita tanpa sadar.
Itu jatuh kepada sesuatu yang bisa mengantarkan kita.
Walaupun tidak musyrik.
Tapi dapat substansi kemusyrikan itu sendiri.
Kita lupa kepada Allah.
Kita sering misalnya ketika ada gempa bumi.
Ketika ada bencana alam.
Kita meningkatkan kualitas alat alat canggih yang bisa mendeteksi itu.
Semua itu kan punya Allah.
Bumi Cianjur itu punya Allah.
Yang menggerakkan itu Allah.
Kalau kita meyakini bahwa Allah yang maha segala-galanya.
Itu tidak akan terjadi.
Dulu Imam Ghazali itu punya tamthil.
Yang punya itu adalah Allah.
Kalau kamu melihat ada anjing yang besar dan siap menerkam kamu.
Cara yang paling efektif untuk melawan anjing itu apa?
Ada yang menjawab berlari, melawan.
Kamu cari yang punya.
Begitu kalau baik sama yang punya.
Eh, kamu jangan gigit.
Maka kekuatan anjing itu menjadi hilang.
Walaupun dia kuat untuk menggigit.
Karena ada yang punya.
Nah, sama dengan kita.
Untuk menjauhi kita dari terjerumus kepada dosa kemusyrikan.
Kita harus selalu melihat Allah.
Mengingat Allah dengan segala sifat dan kekuasaannya.
Tidak terasa, Kiai.
Kita sudah sampai.
Di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Dan sebagai penutup seperti biasa.
Kiai Haji Muhammad Faiz akan menyampaikan doa penutup.
Para pemirsa sekalian.
Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dengan niatan mudah-mudahan.
Kita dijauhkan dari sifat kemusyrikan.
Dari perilaku yang menjurus kepada syirik.
Kita didekatkan oleh Allah kepada keimanan.
Keislaman dan keihsanan.
Jadikan hati kita semua.
Hati yang selalu tunduk.
Dan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Senantiasa membersamai kita.
Semoga Allah ijabah doa-doa kita.
Dan usai sudah perjumpaan kita hari ini.
Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh